Sukabumi. Tati kan belum pernah jalan-jalan ke Sukabumi, Bang. Mau lihat-lihat daerah sana. Mau udah setuju kok. Siapa bilang Mas setuju?
Ame cucunya nyariin lu juga ke sini.
Ojak juga bilang begitu tadi.
Ini alamatnya, Bang.
Tuh, kontrakan yang pintu nomor 2.
Tis, ada apa, Jak?
Kata Tati, katanya dia mau ikut bini lo.
Ya nggak apa-apa tuh, Jak.
Potati kan jarang pergi-pergi.
Di Rawa Bebek terus aja.
Lalu nyindir gua.
Masya Allah, Jak. Siapa yang nyindir?
Potati kan jarang pergi-pergi.
Di Rawa Bebek terus aja.
Ya itu sama aja lo nyindir gua.
Bang Deddy mau ngojek?
Iya tuh Bang, pakai helm dulu atuh.
Dasar bocah ya.
Lo kenapa, Be?
Dih, rambut gua kagak sama.
Ulu, ulu bener Babe.
Panjangnya nggak sama sama yang kiri.
kok lu malah gak tau ini apa
Terus gimana atuh be?
Masa harus ke sana lagi?
Saya teh udah gak ada duit.
Lo ngambil duit gue ya?
Di tas gua.
Ngambil duit di tas lu.
Ah, lo ngaku lo.
Kan gua yang nyuruh lo masukin duit ke tas gua.
Tadi emang gue masukin duit ke tas.
Gak percaya.
Sini gua periksa.
Lu ke mana aja sih?
Lu ngasih kembalian ke cucu gua kelebihan 30.000.
Berarti saya yang salah dong ngasih kembalian kelebihan.
Iya, tadi Bang Deddy ngasih kembaliannya sambil ngobrol, jadi salah.
Maafin gue ya, Pur.